Lepaskan aku! Tidak, tidak, aku tidak mau ikut.
Tidak apa-apa, kalian tidak usah takut.
Pegangan yang erat.
Tidak apa-apa, Raka.
Untuk melengkapi ke-10.
Keunggulanku terhadap Siliwangi.
Kau tidak
Mengambil tongkat saktiku yang berada di tangan Mahesa.
Bukan tongkat saktimu yang aku butuhkan.
Tapi pusaka yang lain.
Aku membutuhkan tongkat itu.
Tolong bantu aku.
Aku pasti akan membantumu.
Mengambil tongkat saktimu itu.
Kita harus memindahkan.
Ke tempat yang lain.
Tapi kan Kentring Manik sudah aman.
Kita kelabuhi hanya dengan.
Dia tidak semudah itu kita bodoh.
Harus secepatnya kita pindahkan.
Ke tempat yang lebih aman.
Kalian lanjutkan latihan kalian.
Apa yang akan kau lakukan?
Untuk bisa menemukan uakku, Raka.
Sebelum kita mencari Paman Amuk Maruguh.
Kita harus tahu dulu.
Di mana keberadaannya sekarang?
Tapi bagaimana caranya, Raka?
Aku akan menerawang.
Kau menemukan uakku?
Lalu bagaimana caranya agar kita bisa masuk ke sana, Raka? Itu adalah alam lelembut. Kita tidak
Bisa masuk ke dalam sana. Saya siap mengantar Raden ke sana. Alhamdulillahirabbil alamin.
Kalau begitu, segera bawa pergi kami ke sana. Kita jalan-jalan lagi. Ini bukan main-main. Dan bukan untuk jalan-jalan.
Kita akan masuk ke dunia siluman.
Rai, sabar Rai. Jangan bentang mereka. Mereka masih kecil dan masih lugu, tidak tahu apa-apa.
Lalu mengapa kau mengajak mereka? Mereka hanya akan menyusahkan kita. Baik, lebih baik kita jangan.
Bertengkar dulu di sini. Kita harus mencari dulu Paman Amuk Marugo dan juga Paman Curah. Ayo kita.
Bebaskan mereka. Baiklah.
Gusti Ratu, ikutlah denganku. Mau apa kau?
Bukankah Gusti sendiri yang bilang tidak ingin selamanya di tempat ini?
Ikut denganku. Tidak, aku tidak mau.
Gusti, aku tidak ingin berlaku kasar padamu.
Ikutlah denganku. Lepaskan aku! Tidak!
Tidak, aku tidak mau ikut.
Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kalian tidak usah takut. Pegangan yang erat.
Ada apa, Rai?
Tidak apa-apa, Raka. Aku tidak takut, Raka. Tidak apa-apa.
Raden hati-hati. Siap-siap saya masukin dua waktu.
Ruang waktu. Apa itu ruang waktu?
Rai, nanti kamu akan tahu sendiri.
Tenang, Neng. Pegangan yang erat.
Sudah sampai, Raden.
Sudah sampai, Paman.
Paman, apakah kita sudah sampai?
Inilah tempat istana siluman Rancamanik berada.
Aku tidak melihat apa-apa. Hanya hutan yang kulihat.
Itulah kebodohan manusia. Bisanya melihat dari luarnya saja.
Ada apa ini?
Apa yang sedang terjadi?
Sepertinya sedang gempa.
Pun Gusti Ratu.
Bukan dari gempa.
Banyak anak-anak manusia.
Apa mereka kemari?
Bagaimana bisa dia masuk kemari?